Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Sakit.
Tangis dan jeritan Dian Mariska memecah keheningan sore itu.
Rasa sakit yang menjalar di kedua kakinya tak lagi tertahankan.
Setiap hari selama 7 bulan terakhir, ibu tiga anak ini harus menahan pedihnya rasa nyeri yang kerap membuatnya tak bisa tidur.
Dalam sehari itu pasti akan ada rasa sakit.
Oh, tiap hari, hampir tiap hari.
Itu yang paling parah tuh biasanya misalnya kayak malam atau nggak tentu.
Pernah ngerasain nggak tidur sama sekali?
4 bulan nggak pernah tidur.
Nggak pernah tidur. Karena?
Sakit yang luar biasa, nahan sakit yang luar biasa.
Perasaan udah mau sakaratul maut.
Nyerinya luar biasa.
Napas itu berasa udah di sini.
Iya, minum obat pereda nyeri doang, obat warung.
Sakit yang Dian rasakan berawal setahun lalu.
Saat itu, ia yang sedang mengandung 2 bulan jatuh terpleset.
Usai jatuh, ia pun sempat kesulitan berjalan.
Namun rasa sakit itu ia biarkan tanpa pengobatan medis lantaran tak ada biaya.
Berarti belum pernah dibawa ke rumah sakit sama sekali?
Pertimbangannya apa? Kenapa nggak dibawa ke rumah sakit?
Ada bayi nyusuin kan nggak bisa dibawa ke rumah sakit.
Terus ya biaya juga pasti kan nomor satu.
Kan belum punya BPJS segala kan gitu.
Iya, untuk kebutuhan sehari-hari buat makan aja kan sulit lah gitu.
Kadang sedih gitu.
Kadang anak mau jajan kan nggak bisa nyari ke mana gitu.
Ya paling-paling ke saudara, 2.000, 3.000 kan gitu.
yang penting anak bisa jajan kan kayak gini gitu aja paling

Mm-mm.
bisa buat apa yang lain
Kini, Lutfilah yang menjadi tumpuan keluarga.
Lutfi sadar ia harus berjuang mati-matian untuk mengumpulkan rupiah demi kesembuhan sang istri.
Tapi apa daya, ia tak bisa leluasa bekerja lantaran harus mengurus rumah dan ketiga buah hatinya.
Apalagi Ahmad, putra bungsunya baru berusia 1 tahun.
Dan butuh perhatian lebih.
Mau kerja ada, cuma kan nggak bisa ninggalin istri, anak kan gitu. Saya kadang kalau
Nyablon anak satu dibawa, paling yang ini nih yang sering dibawa gitu. Ya paling sisanya ya ada tetehnya yang.
Ngurusin dede gitu sama mamanya lah gitu. 2 jam apa 1 jam pulang lihat kondisi rumah.
Gimana. Yang paling berat tuh ya anak sama istri, ya anak sama istri aja gitu. Gimana caranya biar istri sehat? Ya buat anak-anak. Buat anak-anak aja yang penting. Biar kecukupan gitu tuh. Biar sekolahnya. Udah paling.
Biar istri sehat aja yang penting gitu tuh.
Saat ini Dian dan Lutfi menempati rumah sederhana milik orang tua Lutfi.
rumah yang mereka tempatkan
Tinggal ini jauh dari kata layak.
Mereka harus rela badan basah karena atap yang berlubang.
Meski menghadapi hidup yang sulit.
Dian dan Lutfi saling menguatkan.
Anak-anak merekalah yang menjadi harapan kesembuhan.
Saya harus sembuh, anak saya harus.
Harus bisa besar sama.
Saya dari hamil udah dibawa susah.
Sampai dia lahir nggak pernah ngerasain gendongan mamanya.
Mau hamil, lagi hamil, mau apa aja susah, makan apa aja susah.
Kilan dia lahir keadaan mamanya begini.
Kemarin tuh duduk sayanya.
Dirangkulin, diciumin sama dia, dia kesenengan ngeliat mamanya duduk.
dan kayak gitu mbak
Dari gitu Mbak, saya udah.
Dari pertamanya saya nggak mau ke rumah sakit.
Jadi udah rumah sakit aja demi ini anak nih.
Dian dan Lutfi tak lelah merapal doa dan asa.
Bisa makan setiap hari.
Dan memberikan perawatan medis terbaik bagi sang istri.
Adalah harapan terbesarnya kini.
Keluarga kecil ini.
Butuh uluran tangan orang-orang baik.
Karena dengan berbuat baik, kita meringankan beban mereka.